Sekarang, apa kau akan mempertaruhkan harga dirimu? Kuntilanak. Kedua hantu ini ingin bertemu dengan Erika, tapi mereka tidak punya tanda pengenal. Seharusnya kalian harus punya tanda pengenal. Karena sebentar lagi semua hantu diwajibkan untuk punya tanda pengenal. Supaya hidupnya tidak liar. Dan semua hantu terorganisasi dengan baik. Oke, oke. Kami pasti
Akan membuat tanda pengenal itu. Tapi sekarang ini.
Aku maafkan dan kalian aku izinkan.
Untuk menemui Erika. Tapi ingat, tidak boleh nginap.
Aku kasih waktu hanya 1 jam saja.
Tapi jika kalian melanggar, akan aku lemparkan kalian dari kompleks ini. Mengerti? Baiklah. Terima kasih. Ayo, Lastri. Wah, bener-bener sial hari ini. Apalagi yang akan kamu
Pertaruhkan? Semuanya sudah ludes. Aku masih punya rumah. Akan.
Mungkin Erika nggak di sini.
Pergi ke mana ya dia?
Gimana kalau kita cari di tempat lain saja?
Aku mau ke rumah Beno.
Sudah lama aku tidak menemuinya.
beno akan menemukan aku
Beno pernah bertemu dengan Roh Erika.
kita akan cari bantuan
kita tidak pake atau aku pindah ke rumah
itu lebih mudah
gua tak rude
barangkali dia sudah kan
itu itu juga
barangkali kita berdua
Aku menang lagi.
Aku menang lagi.
Apa kau akan mempertaruhkan harga dirimu?
Selamat siang, Bos.
Oh, Pak Sarmun.
Silakan Pak Sarmun duduk.
Mau minum apa, Pak?
Buatkan kopi buat tamu saya.
eh yang apa
Yud, yang jelas kita harus menempati rumah itu.
Kita sudah punya kekuatan surat yang sudah ditandatangani Beno.
Jadi orang tua itu tidak mungkin bisa berbuat apa-apa lagi.
Langkah awal kita sudah berhasil.
Dan aku yakin.
kita akan mencapai kekuatan surat yang sudah ditandatangani beno
Akan berhasil lagi.
Aku minta segera menikah.
Soalnya aku tidak mau digantung tanpa satu kepastian.
minta ini aja deh
Lagi deh, minta es krim banana split ya satu ya.
Mau pesan apa ya?
Kita selesaikan dulu masalah kedua, Yud.
Baru setelah selesai langkah kedua.
Kita segera menikah.
Dan hidup tenang.
Jadi rumah yang milik kita itu saya akan jual.
Dan kita hidup di luar negeri.
Surga itu sudah ada di depan mata.
Ini sebagai uang muka.
Bikin wanita itu blingsatan.
Ia harus mati pelan-pelan.
Terima kasih, Bos.
Saya tidak pernah gagal.
Ke mana ya Beno?
Di rumahnya nggak ada.
Di sini nggak ada.
Beno, kamu ke mana sih?
Ada apa ini sebenarnya?
Aku harus ke rumah orang tuanya Beno.